Di Daop 2, sebanyak 111.000 di antaranya sudah dijual kepada masyarakat.
Namun, hingga Selasa 7 Maret baru 30.952 tiket yang dibeli, atau sekitar 28%.
Sejauh ini ada 3 tanggal keberangkatan yang menjadi favorit pemudik.
Yakni tanggal 19, 20, dan 21 April.
Dengan penjualan tiket mencapai 50%.
Dari jumlah keberangkatan dalam sehari.
Sementara kereta api yang sudah banyak dipesan pemudik adalah kereta api Kahuripan.
Dan kereta api Kutojaya Selatan.
Untuk kereta api favoritnya sendiri yang menjadi tujuan favorit masyarakat.
Adalah kereta api Kahuripan dan Kutojaya Selatan.
Kalau Kahuripan itu relasinya Kiara Condong ke Blitar.
Lalu ada Kutojaya Selatan itu relasi Kiara Condong ke Kutoarjo.
Nah, untuk penjualan tiketnya sendiri sudah mencapai.
Angka 75% dari total tiket yang sudah kami jual seperti itu.
Dari pengalaman masa angkutan Lebaran tahun sebelumnya,
Pelanggan kereta api untuk tujuan mudik.
Lebih banyak memesan tiket mudik 30 hari sebelum masa cuti Lebaran.
Namun untuk keberangkatan kereta jarak dekat,
Masih ada yang baru memesan tiket kereta 7 hari sebelum hari Lebaran.
Belum, kayaknya minggu depan.
Depan, insya Allah minggu depan mulai beli tiket.
Biasanya beli itu hamin berapa, Mas, tiket untuk mudik?
Kalau untuk mudik dari H-
30 satu bulan ya, satu bulan dah.
Itu.
Beli, takutnya kehabisan. Gitu. Nah, itu untuk keberangkatan biasanya hamin berapa lebaran nanti milihnya?
Biasanya ya gimana mood-moodan sih.
Kalau misalnya mau moodnya mudik hari itu, hari itu gitu.
Jadi belinya berapa hari sebelum biasanya?
H-3. Itu H-3 Lebaran baru mudik gitu ya.
Kalau Lebaran H-min.
7.
Kalau Lebaran kayak gitu-gitu.
Kereta Api Daop 2 Bandung juga telah menyiapkan kereta tambahan.
Jika permintaan masyarakat semakin meningkat.
Jumlahnya akan disesuaikan dengan kebutuhan dan ketersediaan gerbong.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.